Kita ke berita kuliner. Untuk melestarikan dan mengangkat kembali pamor kue tradisional.
Di tengah gempuran kue modern, sebuah hotel berbintang di Surabaya.
Membuat kue leker sebagai menu pencuci mulut.
Ya, kue ini semakin nikmat karena dipadukan dengan minuman.
Yang saat ini mulai langka adalah kue leker. Dinamakan leker.
Karena orang Belanda selalu menyebut lekker setelah makan kue ini yang artinya sangat enak dan lezat. Awalnya, isian kue ini.
Hanya gula, pisang, dan coklat saja. Namun seiring
Perkembangan zaman, isiannya semakin bervariasi, mulai susu.
Melestarikan dan mengangkat kembali pamor kue leker ini, sebuah
Hotel berbintang di Jalan Basuki Rahmat, Surabaya menyajikannya sebagai menu pencuci mulut. Wajib, wajib, wajib banget karena kami juga dari eksekutif chef kami juga sangat berpengalaman dalam merancang masakannya, terutama untuk masakan Nusantara, dan pastinya nggak rugi untuk mencoba makanan kami.
Kue leker, pihak hotel telah menyiapkan satu menu minuman yang sangat pas.
Minuman bersoda yang dicampur aneka buah seperti leci, jeruk, dan stroberi ini.
Mampu mengurangi dahaga di saat musim panas tiba.
Tadi dapat infonya murah banget kayaknya tuh. Jadi.
Kalau memang nanti ada rencana ke sini.
Di sini deh kayak pilihan utamanya.
Bagi Anda yang tertarik untuk segera mencicipi kedua menu pilihan.
Tersebut, Anda bisa langsung mendatangi restoran hotel di Jalan Basuki Rahmat, Surabaya ini.